Makan dan tidak mengurangi dari rasa daging tersebut maupun dari teksturnya.
Mengerti tentang kehidupan rakyat.
Harga diri, bagaimana sebaik apa sih kita menilai diri kita sendiri.
Makanya sertifikat rumah juga masuk di bank.
Indonesia masuk sebagai deretan negara yang merasakan langsung dampak dari krisis energi dan kenaikan harga minyak mentah dunia.
Apalagi es di puncak salju abadi semakin tipis dan area tutupan esnya semakin sempit.
Di mana misalnya di awal musim PSSI kan melakukan koordinasi dengan
Tapi kalau nyari playmaker, coba bisa ditunjuk Evan Dimas.
Sekarang kita campurkan semuanya di sini.
Aku ke gym sendiri, bikin training session sendiri.